Kapolres Sangihe AKBP Tony Budi Susetyo bersama Diskrimum AKBP Gani Siaan, Karumkit Bhayangkara Manado AKBP Faisal Zulkarnain dan tim forensik RSW Kandou Manado.
Melakukan konferensi pers di Polres Sangihe untuk mengumumkan hasil otopsi Wakil Bupati Kabupaten Kepulauan Sangihe, Helmud Hontong.
Hasil otopsi sementara ditemukan karena komplikasi penyakit diabetes.
Namun polisi tetap melakukan pemeriksaan lanjutan berupa pemeriksaan toksikologi, di mana sampel untuk pemeriksaan ini sudah diambil dan akan diperiksa di Laboratorium Forensik Makassar.
Serta pemeriksaan jaringan organ dalam.
Sampel jaringan organ dalam sudah diambil dan akan dibawa ke rumah sakit RSUP Kandou Manado.
Hasil akan diketahui dalam 2 minggu ke depan.
Kegiatan otopsi kami mulai tadi dari jam 5 pagi dan selesai pukul 7.30 waktu Indonesia Tengah.
Dari hasil sementara.
Almarhum.
Memang ada.
Penyakit komplikasi.
Isu-isu.
Adanya indikasi.
Pemeriksaan.
Kami tidak temukan.
Namun kami tetap.
Ambil sampel.
Untuk pemeriksaan.
Toksikologi dan pemeriksaan jaringan organ.
Kami membentuk dua tim penyelidikan, yaitu penyelidikan secara digital forensik, kemudian juga kami membentuk tim untuk melaksanakan penyelidikan kedokteran forensik, yaitu melakukan otopsi.
Pada Senin, jenazah Helmud Hontong akan dibawa ke kantor DPRD Sangihe.
Dan kantor bupati untuk disemayamkan.
Almarhum akan dimakamkan di perkuburan.
Keluarga di rumah pribadi Helmud Hontong di Manente, Tahuna.